Indonesia terpilih menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Periode 2019-2020 melalui pemilihan yang digelar Majelis Umum PBB di New York, Amerika Serikat.
Pada Jumat pagi waktu setempat, Indonesia berhasil menduduki kursi.
Sebagai wakil Asia Pasifik setelah unggul dari Maladewa.
Keanggotaan tersebut berlaku dalam 2 tahun ke depan.
Indonesia terpilih sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Berdasarkan sidang Majelis Umum PBB di New York, Amerika Serikat.
Jumat pagi waktu setempat.
Indonesia akan memulai masa jabatan di Dewan Keamanan PBB.
Mulai 1 Januari tahun 2019.
Keanggotaan tersebut akan berlaku 2 tahun ke depan.
Terpilih Indonesia diumumkan langsung oleh Presiden Majelis Umum PBB.
Dalam pemilihan ini, Indonesia meraup sebanyak 144 suara.
Angka itu melebihi 2/3 total suara.
Indonesia terpilih setelah unggul dari Maladewa.
Yang hanya meraup 46 suara.
Melalui video conference langsung dari New York,
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku bersyukur atas terpilihnya Indonesia.
Retno mengatakan sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Indonesia akan fokus pada sejumlah hal.
Salah satunya memperkuat ekosistem perdamaian dan stabilitas global.
Selain itu, Retno memastikan isu Palestina juga tetap akan menjadi perhatian Indonesia.
Memperkuat ekosistem perdamaian dan stabilitas global.
Indonesia akan mendorong budaya habit of dialogue dan penyelesaian konflik.
Secara damai. Indonesia juga akan meningkatkan kapasitas pasukan perdamaian PBB, termasuk peran.
Antara organisasi.
Dengan BKPBB dalam menjaga perdamaian.
Ketiga, dalam menghadapi tantangan bersama masyarakat internasional.
Dari terorisme dan ekstremisme.
Indonesia akan mendorong terbentuknya Global Comprehensive Approach.
Untuk memerangi terorisme, radikalisme, dan ekstremisme.
Keempat, Indonesia juga akan mendorong kemitraan global.
Agar tercapai sinergi antara penciptaan perdamaian.
Dan kegiatan pembangunan berkelanjutan.
Kemitraan global yang kuat dalam menciptakan perdamaian.
Keamanan dan stabilitas tentunya akan berkontribusi.
Pada pencapaian agenda pembangunan PBB 2030.
Selain keempat fokus tersebut di atas,
Tentunya isu Palestina akan menjadi perhatian Indonesia.
Menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Selain Indonesia, empat negara lain juga terpilih menjadi anggota.
Tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Di antaranya Afrika Selatan, Republik Dominika, Jerman, dan Belgia.
Ya, Indonesia berhasil terpilih menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Terpilihnya Indonesia ini sekaligus memperkuat peran Indonesia.
Dalam menjalankan politik luar negerinya.
Agenda strategis apa yang sebaiknya Indonesia bawa?
Dalam peranannya sebagai anggota tidak tetap DKPBB.
Dan bagaimana kemudian Indonesia mengambil posisi politik.
Dalam sejumlah isu keamanan, terutama dalam memperjuangkan.
Kemerdekaan Palestina yang selama ini sudah banyak dibahas.
Ataupun dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan dua narasumber yang spesial malam hari ini.
Ada Prof. Makarim Wibisono, mantan Dubes RI untuk PBB.
Selamat malam, Pak Makarim.
Dan ada Pak Profesor.
Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Pak Hikmahanto, selamat malam.
Kita langsung membahas mengenai apa yang setelah putusan sidang kemarin ya di PBB.
Malam ya waktu Indonesia kita melihat bersama bahwa ada ekspresi kebahagiaan.
Rasa bersyukur dari Ibu Retno ketika Indonesia terpilih menjadi anggota tidak tetap dari DKPBB.
Ini keempat kalinya sebenarnya kan ya Pak?
Tapi mungkin ke Pak Makarim terlebih dahulu.
Ketika menjadi anggota tidak tetap dari Dewan.

Seberapa sebenarnya signifikan Pak Makarim Indonesia kemudian ini bisa berpengaruh?
Posisi ini bisa berpengaruh dalam Indonesia untuk menjalankan politik luar negerinya ke depan.
Manakala sudah menjadi anggota tidak tetap ya dalam 2 tahun ke depan nantinya.
Jadi kalau boleh dikata Pak.
Jadi yang anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB ini merupakan suatu lembaga yang paling berpengaruh.
Di jajaran Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Jadi Dewan Keamanan PBB ini bisa menghasilkan resolusi yang mengikat.
Atau legally binding yang oleh anggota-anggotanya harus dipatuhi ya.
Ketiga, bahwa semua isu-isu perdamaian dan keamanan.
Serta masalah-masalah global dunia lainnya itu.
Itu dibahas secara mendalam hanya oleh 15 negara.
Negara-negara lain kalau sidang-sidangnya tertutup tidak boleh hadir dalam kesempatan itu.
Kita kalau melihat negara anggota PBB adalah 193 negara.
Tapi isu-isu yang dibahas atas nama Perserikatan Bangsa-Bangsa hanya oleh 15 negara.
Termasuk Indonesia nanti ya.
Nantinya oleh Indonesia.
Artinya Indonesia masuk dalam jajaran elit negara-negara begitu.
Ketika menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB, Pak.
Jadi oleh karena itu sehari hari kita akan didatangi oleh negara negara yang mempunyai masalah.
Dia ingin meyakinkan kita bahwa harap posisinya di dalam persika apa.
Dewan Keamanan PBB itu.
Yang in favor atau membantu posisi dari negara-negara yang tadi.
Yang menjadi memiliki masalah tadi.
Jadi kita dicari orang pada saat kita menjadi anggota Dewan Keamanan PBB.
Dan kita juga akan diundang oleh berbagai pihak yang bersengketa itu.
Untuk diyakinkan ya atas masalah-masalah yang dihadapi. Gitu.
Nah, kalau kita kembali kita agak melihat ke peristiwa kemarin ya.
Ketika kita melihat Bu Retno begitu terlihat bersyukur, bahagia.
Senang ketika Indonesia menang atau memenangi vote ya, vote di persidangan saat itu.
Sebenarnya apa sih Pak Makarim makna bagi Indonesia ketika terpilih kembali?
Ini keempat kalinya, Pak.
Pertama kali ya Pak, bahwa keanggotaan dari Dewan Keamanan PBB ini kan diminati oleh banyak negara.
Jadi yang berminat untuk menjadi anggota TKPB bukan hanya Indonesia, ya.
Tapi di negara lain misalnya Maldives ya.
Dari segi fisik kelihatan negara kecil ya, small island.
Tapi dari segi kelompok, dia itu termasuk small island development state ya.
Yang sangat solid, kohesif, terutama di dalam isu-isu yang menyangkut mengenai lingkungan hidup.
Ya, dia jadi oleh karena itu maka banyak negara-negara kepulauan itu yang mendukung dia.
Nah, sekarang proses daripada pemilihan ini kan itu adalah kan tertutup ya, jadi tertutup.
Hasilnya kelihatan, tapi pada waktu itu akan dilakukan.
Itu kan tertutup ya.
Nah, jadi oleh karena itu maka tidak ada satupun negara yang pasti ya.
Bahwa dia akan terpilih dengan suara yang besar, terkecuali sudah ada apa yang namanya clean slate ya.
Yang sudah diperoleh sebelumnya.
Jadi misalnya saja kelompok Eropa sudah clean slate, dia Belgia yang akan mewakilinya dia.
Itu sudah berarti ada penggarapan di kalangan negara-negara Eropa untuk mencari kesepakatan.
Nah, di kelompok Asia ya dan Pasifik itu.
Belum ada clean slate jadi antara kita dan Maldives ya.
Jadi oleh karena itu maka diadu.
Tergantung siapa yang nanti akan memilih begitu jumlah suaranya ya.
Kemudian Indonesia menang.
Pak Hikmahanto, apa yang Anda cermati dari proses terpilihnya Indonesia kemarin sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB?
Tadi kalau Pak Makarim mengatakan ini posisi yang semua negara mau begitu kan.
Apalagi kita akan didatangi dan ini tentu akan memperkuat posisi Indonesia dalam hal politik luar negerinya ke depan.
Yang pasti adalah kerja keras.
Kerja keras dari para diplomat kita, para pemimpin-pemimpin kita yang menginginkan bahwa.
Kursi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB itu jatuh ke Indonesia.
Karena meskipun yang kita hadapi adalah Maladewa begitu ya.
Tetapi tetap kita tidak bisa menganggap enteng.
Nah, ini yang pertama.
Dan yang kedua adalah tentunya kepercayaan.
Dari banyak negara terhadap Indonesia untuk mempunyai peran.
Di dalam masalah-masalah internasional, regional.
Dan ini penting sekali karena kalau kita diprediksi menjadi salah satu negara besar di dunia ini.
Maka peran-peran seperti ini harus kita ambil.
Harus dimanfaatkan begitu.
Harus kita benar-benar manfaatkan.
Dan modalnya adalah kepercayaan dari masyarakat internasional.
Apalagi kalau misalnya pada suatu ketika.
Kalau misalnya terjadi ya reformasi terhadap PBB.
Lalu kemudian Dewan Keamanan juga direformasi.
Sehingga anggota tetap itu tidak hanya 5 negara ini yang ada begitu ya.
Tetapi juga negara negara lain.
Untuk mengakomodir ya.
Mengakomodir kontinen-kontinen yang ada.
Nah, Indonesia bukannya tidak mungkin bisa menjadi anggota tetap Dewan Keamanan mewakili region.
Apabila sudah mempunyai track record.

Oleh karena itu, saya melihat bahwa luapan syukurnya Ibu Retno, Ibu Menlu.
Pada pemilihan kemarin itu mencerminkan hal-hal tersebut.
Bahwa ini bukan cuma sekedar prestis bahwa Indonesia ada di situ.
Tapi lebih dari itu.
Ada kerja keras, ada harapan ke depan.
Ada masalah kepercayaan dunia internasional, itu semua yang ada di dalam.
Tapi kalau Anda lihat Pak, apa selain kemudian kerja keras
Yang tentu kita apresiasi ya.
Faktor apa yang membuat akhirnya jumlahnya kan cukup banyak ya.
Maksudnya jauh suara perbedaan suaranya.
Faktor apa yang kemudian membuat kita lagi-lagi kita bahas.
Indonesia bisa dipilih oleh negara negara anggota saat itu.
Sehingga kemudian memenangkan vote dan menjadi anggota tidak tetap saat ini.
Faktor apa yang membuat
Apakah karena kita mungkin juga punya banyak pengalaman untuk hal diplomasi?
Atau track record kita cukup baik dan lain sebagainya, atau seperti apa?
Yang pasti adalah diplomasi.
Hal seperti ini kan tidak bisa tidak one on one gitu ya.
Bahkan kalau kita dengar dari Ibu Menteri kemarin.
Bahwa sampai pagi pun beliau masih mengontak menteri-menteri luar negeri.
Memastikan, karena ini secret ballot.
Secret ballot itu kita nggak tahu.
Apakah yang katakanlah mereka bilang.
Walaupun tertulis saya mendukung.
saya belum tentu begitu ya
Belum tentu mendukung kan begitu kan?
Nah, itu kan juga ada kekhawatiran-kekhawatiran seperti itu.
Dan ini terus terang bukan sesuatu yang dimulai.
Misalnya tahun kemarin atau misalnya 2 tahun yang lalu.
Mungkin pada waktu kita sudah selesai.
Tugas kita menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan.
Terakhir itu tahun 2008 ya kalau tidak salah ya.
Itu kita sudah mulai juga 2009 melakukan proses bahwa pada suatu ketika kita akan masuk di situ.
Jadi ini suatu perjalanan yang panjang gitu ya.
Dan kemudian bisa kita dapatkan apa namanya kursi itu.
Nah, sekarang yang jadi masalah adalah bagaimana setelah kita duduk di situ.
Terutama per 1 Januari 2000.
Karena kita Indonesia akan bertugas per 1 Januari 2019.
Nah, di sini kita penting untuk belanja masalah.
Belanja masalah tidak hanya yang kita munculkan, tetapi karena kita perwakilan dari Asia Oseania.
Maka kita harus mendapatkan masalah-masalah itu yang tadi seperti Prof. Makarim katakan.
Ya, dengar dari berbagai pihak.
Kalau dulu sebelum kita menjadi anggota tidak tetap, ya kita selalu titip sama negara yang menjadi anggota tidak tetap atau anggota tetap.
Nah, sekarang keuntungan kita.
Jadi belanja masalah ya setelah itu nanti?
Ya, kita belanja masalah, kita bisa memunculkan masalah, bahkan kita dipercaya untuk tolong dibawa masalah ini ke sidang.
Baik, Pak Makarim, masalah apa kemudian yang bisa menjadi concern utama Indonesia ketika sudah duduk nanti di tahun
Kemudian Palestina seperti tadi Ibu Retno sudah sempat singgung, kalaupun iya bagaimana kemudian cara Indonesia ke depan untuk bisa memainkan peranan lah kira-kira begitu.
Ketika sudah menjabat sebagai, sudah duduk sebagai anggota tidak tetap dari DKPP.
Nanti kita akan bahas usai jeda, Pak Makarim dan juga Pak Hikmahanto. Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Anda kembali bersama kami di
Prime News kita masih membahas mengenai bagaimana gebrakan Indonesia di DKPBB ketika sudah terpilih menjadi anggota tidak tetap untuk keempat kalinya pada Jumat malam kemarin waktu Indonesia.
Tadi kita sudah bahas setelah atau apa ya, faktor yang membuat Indonesia terpilih begitu.
Nah, sekarang kan pertanyaannya setelah terpilih, apa yang bisa dilakukan oleh Indonesia dalam menjalankan politik luar negerinya dalam hal duduk sebagai anggota tidak tetap?
PBB tadi Pak.
Bang Anto katakan belanja masalah sekarang ini Pak Makarim.
Masalah apa yang sebaiknya ya Indonesia bisa munculkan dalam kancah internasional?
Apalagi apakah kemudian lagi lagi tadi kalau Bu Retno katakan isu Palestina juga akan menjadi concern?
Apakah itu juga pasti, tentu pasti akan dilakukan.
Tapi masalah apa lagi Pak Makarim yang bisa dibawa?
Ya, kalau kita lihat ya piagam Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Kalau kita lihat dari awal-awalnya itu adalah mandat yang paling besar yang diberikan kepada Perserikatan Bangsa-Bangsa adalah bagaimana memelihara.
Perdamaian dan keamanan internasional.
Nah, di sini tugas utama yang menyangkut mengenai keamanan itu kan adalah Dewan Keamanan PBB.
Akan tetapi sekarang kita bisa melihat misalnya kasus di Suriah.
Ya, sudah lebih dari 500 ribu orang meninggal.
Tapi Perserikatan Bangsa-Bangsa tak berdaya untuk berbuat sesuatu yang signifikan.
Kita lihat Rohingya dalam waktu 3 minggu.
Itu sudah lebih dari 500 ribu orang migrasi keluar dari Rakhine State.
Ini kan sudah pasti itu sudah mengganggu keamanan perdamaian internasional.
Tapi Perserikatan Bangsa-Bangsa juga tidak mampu berbuat apa-apa.
Palestina ya yang sejak tahun 1948 ya dia sudah mengalami persoalan di mana mengungsi keluar ya.
Sampai sekarang nih menghadapi masih pembunuhan-pembunuhan yang dilakukan oleh pasukan Israel di Gaza ya.
Karena dia tidak menerima proses perpindahan Yerusalem itu.
Itu terjadi dan tidak ada sesuatu pun yang dilakukan oleh Dewan Keamanan PBB.
Jadi sekarang ini credibility dari Dewan Keamanan PBB itu sekarang at stake.
Jadi perlu dibuktikan oleh Indonesia di dalamnya di situ.
Untuk bagaimana agar supaya Dewan Keamanan PBB memiliki citra yang responsif dan efektif.
Nah, hal ini kita lihat juga kenapa kok terjadi semacam kapasitas yang tidak efektif.
Ini terjadi karena apa?
Karena pemilik-pemilik veto yang ada di Dewan Keamanan PBB itu tidak sepakat terhadap berbagai macam masalah.
Nah, kalau Indonesia sebagai negara yang pernah menjadi ketua GNB.
Pernah menjadi ketua OKI.
Pernah menjadi ketua G15 dan sebagainya.
Bisa mendamaikan atau membuat mereka itu sinergis ya.
Dan jadi mereka.
Negara-negara pemilik veto itu bisa sepakat terhadap langkah-langkah konkret.
Ya, maka Dewan Keamanan PBB itu akan bisa bertindak secara ampuh.
Perang Korea itu dilaksanakan oleh PBB secara efektif sehingga selesai ya.
Dan kemudian tidak ada lagi korban-korban yang berjatuhan.
Karena kompak Dewan Keamanan PBB itu.
Nah, sekarang mudah-mudahan dengan masuknya Indonesia ke sana ya.
Yang dikenal sebagai negara.
Indonesia yang memiliki pengalaman sebagai pemimpin dari negara-negara berkembang itu.
Memberikan semacam nuansa ya.
Kepentingan untuk bersikap kompak ya.
Nah, ini akan berpengaruh besar kepada masalah-masalah yang timbul di berbagai belahan dunia ini.
Jadi posisinya Indonesia saat ini sebaiknya ya menurut Pak Makarim.
Memang bisa menyatukan begitu ya.
Menyatukan perbedaan perbedaan pendapat antara anggota DKPBB ya.
Mengenai beberapa isu, terutama banyak sekali isu-isu terbaru, misalnya, ya bukan terbaru sih.
Maksudnya isu-isu Palestina, isu Suriah dan lain sebagainya.
Pak Hikmanto ada tanggapan.
Begini, artinya kalau kita mewakili Asia Pasifik, banyak banyak juga ini yang memang menjadi agenda.
Ataupun masalah yang harus bisa diperjuangkan oleh Indonesia ya.
Pertama ingin saya sampaikan bahwa dunia ini sekarang ini sedang bergolak.
bahkan saya memprediksi

Kan saya memprediksi jangan.
Jangan dunia ini sedang memasuki suatu normal baru.
Meninggalkan normal yang lama.
Kenapa saya katakan seperti itu?
Karena kita lihat Amerika Serikat.
mereka memikirkan diri sendiri
Mereka memikirkan diri sendiri.
Di bawah kepemimpinan Trump.
Katakanlah orang tidak suka dengan cara Presiden Trump.
Lalu kemudian diganti oleh presiden berikutnya.
Presiden berikutnya itu juga mungkin akan self centered.
Dia tidak akan misalnya seperti yang dulu-dulu lagi.
Di mana.
amerika menjadi polisi dunia amerika menjadi pengayum dan lain sebagainya
Menjadi pengayom dan lain sebagainya, mungkin sudah tidak lagi seperti itu.
Artinya apa? Kita harus melihat fakta seperti itu dan melihat permasalahan.
Itu bisa kita lihat dari beberapa kebijakan Amerika, kebijakan luar negeri saat ini ya di bawah Donald Trump ya, Pak.
Betul sekali. Dan ini bukannya tidak mungkin diikuti oleh negara negara lain.
Uni Eropa dan kemudian ada Cina dan lain sebagainya.
Nah, yang berikutnya yang kedua, new normalnya itu adalah persaingan sekarang bukan lagi dalam konteks persaingan mendapatkan wilayah.
Mendapatkan pengaruh, tapi pasar dan tempat berproduksi.
Itu menjadi hal yang sangat penting yang diperebutkan oleh negara-negara di dunia ini.
Belum lagi yang ketiga, mungkin kalaupun ada agresivitas penggunaan kekuatan militer.
Itu dalam rangka untuk memastikan jaminan sumber daya alam bagi rakyat sebuah negara.
Misalnya China sangat agresif di Laut Cina Selatan.
Itu dalam rangka memikirkan bagaimana mereka bisa survive ya dengan jumlah penduduk yang
Jadi hal-hal yang seperti ini yang saya anggap sebagai normal baru.
Nah, dalam konteks seperti ini, apabila Indonesia kita bisa belanja masalah dan melihat perspektif baru.
Bahkan melihat perspektif di mana Amerika Serikat yang tidak mendapatkan mandat dari PBB.
Dia bisa melakukan penyerangan misalnya.
Biasanya penyerangan itu baru dilakukan apabila sudah mendapat mandat dari Dewan Keamanan PBB.
Kemarin waktu ada serangan ke Syria.
Kali ya di Donald Trump, lalu kemudian sebelumnya zaman Bush senior juga mereka masuk ke.
Maaf, yang junior ya masuk ke Irak.
Itu tanpa mandat dari PBB.
Invasi Irak ya.
Tapi mereka membentuk yang namanya coalition of the willing.
Itu yang kemudian Prof. Makarim mengatakan bahwa jangan-jangan PBB ini sudah nggak dianggap efektif lagi.
Karena apa? Amerika kalau mau melakukan tindakan sudah diveto sama Rusia.
Yang membuat kemudian.
Misalnya negara seperti Amerika atau negara negara lain.
Tadi Pak Hikmahanto katakan cenderung sudah self-centered sekali.
Ini apa yang membuat akhirnya ada perubahan itu, Pak?
Ya, yang pasti adalah ini semua akan bermula dari lapangan pekerjaan bagi rakyat dari negara tersebut, ya kan?
Lalu kemudian ada masalah kecurigaan.
Karena kita tahu banyak pengungsi dari Timur Tengah.
Muncul intoleransi di mana-mana.
Maka Ibu Menteri juga sudah mengatakan bahwa mungkin kita harus bahas masalah.
Ini bukan masalah katakanlah di Indonesia saja.
Tetapi juga sudah mewabah di berbagai negara dan Amerika Serikat sekalipun.
Nah, ini yang kemudian kalau tidak di-tackle oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa dengan baik.
Ini yang akan menjadi instabilitas bagi perdamaian dan keamanan internasional.
Nah, kalau isu-isu seperti Palestina dan lain sebagainya dalam peranan Indonesia kan di luar kita sebagai

memperjuangkan rakyat palestina
Tapi selalu kan Ketika sudah ini.
Selama ini kita titip kalau misalnya bukan anggota DK.
Ya, sekarang kita sudah jadi anggota DK. Tapi kalau sekarang seperti kayak Kuwait kemarin, ada serangan terhadap
Israel terhadap masyarakat di Palestina, langsung mengajukan draft resolusi.
Dan draft resolusi itu semua negara.
Yang memveto hanya Amerika Serikat.
Jadi paling tidak Indonesia tidak perlu nitip tapi bisa langsung.
Mengajukan draft, bisa memperjuangkan itu ya kira-kira ya. Betul sekali.
Betul sekali. Itu yang saya anggap bahwa inilah kesempatan bahwa sesuai dengan konstitusi kita, kita turut dalam perdamaian dunia, ya, dan kita tidak setuju dengan penjajahan oleh negara lain terhadap bangsa lain.
Ini yang kita harus lakukan untuk betul-betul kita menjalankan amanat dari konstitusi kita, di samping juga mandat dari negara-negara yang sudah mempercayakan kepada Indonesia untuk membicarakan masalah perdamaian dan keamanan.
Nah, kalau Pak masalah perdamaian keamanan yang di Palestina, lagi-lagi tentu kalau kita lihat veto kan yang sering menggunakan tuh Amerika Serikat, apalagi kalau kasusnya mengenai Israel Palestina gitu kan, Pak Makarim.
Gimana nih nanti Indonesia misalnya kita sudah ngajukan draft dan lain sebagainya ketika dibenturkan lagi dengan ada hak veto.
Yang memang dimiliki oleh lima negara sebagai anggota tetap PBB?
Begini ya, yang namanya veto ini kan adalah posisi nasional ya. Kita lihat dulu kasus bagaimana Amerika Serikat yang selalu mendukung posisi Afrika Selatan pada situasi apartheid.
Apalagi pada waktu itu masih perang dingin ya. Ya, Afrika Selatan itu adalah anggota dari blok barat ya, yang untuk menghadapi komunisme yang ada di Afrika.
Tapi pada saat itu.
Cara untuk menghadapi masalah apartheid ini dilakukan dengan mengemukakan bagaimana fakta-fakta yang terjadi di Afrika Selatan.
Di mana kelompok hitam itu dizolimi oleh pemerintah putih itu ya.
Sehingga kemudian di dalam Amerika sendiri ada reaksi keras agar supaya apartheid itu dihilangkan. Ya.
Nah, sekarang begini, kita melihat bagaimana penderitaan dari penduduk Palestina yang ada sekarang.
Misalnya saja pada satu hari dalam reaksi mereka untuk menentang perpindahan Yerusalem itu ada 61 orang penduduk sipil tidak bersenjata meninggal karena petutup peluru tajam.
Ini berarti apa? Ada suatu norma internasional yang tidak dihormati.
Nah, bagaimana kalau ini dijadikan sesuatu modalitas ya, agar supaya berhentilah korban-korban daripada penduduk-penduduk sipil yang tidak terlibat apa pun.

Sehingga ada usaha-usaha untuk melindungi itu.
Misalnya saja pada waktu kasus di mana bekas negara Yugoslavia itu pecah antara Serbia dan Bosnia, ya.
Maka ada ide untuk membentuk apa yang namanya safe haven, safe haven.
Beberapa kelompok-kelompok atau daerah-daerah yang dilindungi.
Agar supaya penduduk sipil itu tidak jadi korban dari serangan-serangan militer ini.
Nah, apabila Indonesia bisa muncul dengan gagasan-gagasan ya.
Kalau memang hukum humaniter tidak diperhatikan oleh Israel.
Menurut hukum internasional ya, bahwa occupying power itu.
Itu harus bertanggung jawab pada keamanan dan kesejahteraan penduduk yang ada di wilayah yang didudukinya itu.
Ya, bukan hanya melindungi orang Palestina, apa, Israel aja.
Tapi juga melindungi orang Palestina.
Tapi ini kan tidak dilaksanakan.
Israel itu melindungi penduduk sipil.
Di sana bisa diusahakan gagasan dari Dewan Keamanan PBB untuk membentuk daerah plot plot plot yang dilindungi oleh masyarakat internasional.
Jadi itu yang kemudian paling tidak bisa dilakukan Indonesia untuk membentuk itu ketika di Dewan Keamanan PBB nanti.
Iya, jadi dengan demikian apa?
Bersenjata, ada apa.
Itu antara combatant.
Tetapi tidak melibatkan Itu. masyarakat sipilnya.
Nah, hal semacam itu kalau itu dikembangkan.
Itu merupakan suatu modalitas yang bisa ditonjolkan.
Untuk menarik simpati.
Untuk mendukung perjuangan Palestina.
Oke, untuk kemudian mendukung perjuangan Palestina tersebut.
Memperkuat posisi Indonesia nanti.
Apa saja yang harus disiapkan sebenarnya nanti oleh pemerintah menuju di tahun 2019 ya?
Di tanggal 1 Januari kalau tidak salah ya Pak ya.
Nanti akan duduk sebagai anggota tidak tetap PBB.
Kita akan bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Pak Makarim dan juga ada Pak Hikmahanto.
Kami masih membahas mengenai bagaimana kemudian Indonesia ketika sudah terpilih menjadi anggota tidak tetap DKPBB.
Satu sisi tentu ini adalah satu hal yang perlu kita apresiasi, Bapak-Bapak sekalian.
Tapi tentu di sisi lain ada beban tanggung jawab yang tadi sudah kita bahas bersama.
Ketika sudah terpilih, apa yang harus dibahas? Tadi sudah kita singgung mengenai isu-isu di Suria.
Isu Palestina tentu yang juga Ibu Retno katakan.
Selain isu-isu itu, Pak Hikmahanto,
Mungkin isu Rohingya kah atau juga masalah-masalah di kawasan Asia Pasifik lain yang selama ini masih belum bisa terselesaikan.
Kemudian ini menjadi pekerjaan rumah bagi Indonesia ketika sudah duduk nanti tanggal ataupun di bulan Januari 2019.
Sebelum saya masuk isu yang lain.
Tadi Prof Makarim sudah mengusulkan ya, apa yang terjadi pada tempat lain mungkin bisa diberlakukan juga di Palestina.
bagi pak makarim
Nah, mungkin juga pemerintah Indonesia bisa membuat semacam blueprint gitu ya.
Karena kan isunya ini adalah bagaimana Fatah dengan Hamas itu bisa bersatu.
Mereka bisa punya pandangan yang sama bahwa negara Palestina ada, meskipun negara Israel juga akan ada juga begitu.
Karena kalau Hamas tidak mau seperti itu.
Itu isu yang pertama yang harus diselesaikan.
Belum lagi nanti isu bagaimana Israel menanggapi negara Palestina.
Lalu kemudian juga.
Bagaimana negara besar seperti Amerika Serikat ini tidak selalu mengekor dari kebijakan dari Israel.
Karena yang selama ini menjadi masalah itu adalah Amerika Serikat selalu seolah-olah tanda kutip memenangkan posisi Israel.
Nah, ini semua harus dibuatkan semacam blueprint, walaupun tidak bisa selesai dalam masa kepemimpinan atau Indonesia sebagai anggota dari Dewan Keamanan PBB.
Saya tahu bahwa sudah ada blueprint-blueprint yang dibuat.
Tetapi rupa-rupanya perlu dimunculkan lagi dengan kondisi yang normal baru tadi itu.
Nah, tapi lepas dari masalah Palestina, isu-isu lain yang bisa kita angkat adalah tentu kita harus cermati pergerakan antara pertemuan antara Presiden Trump dengan Kim Jong Un.
Karena ini penting kenapa terkait dengan denuklirisasi.
Ya, Semenanjung Korea.
Ujungnya nanti juga ada.
Reunifikasi tentunya.
Tetapi paling tidak kalau misalnya positif, satu masalah di kawasan Asia akan bisa terselesaikan.
Kalau misalnya hasilnya positif.
Lalu isu yang berikutnya adalah hegemoni dari Cina.
China ini memunculkan diri sebagai kekuatan baru, bukan kekuatan dunia, tetapi kekuatan di region ini yang memunculkan kekhawatiran.
tidak hanya negara negara yang bersengketa maju
Negara-negara yang bersengketa masalah kepulauan di Cina.
Tapi juga terkait dengan silence of communication.
Misalnya Australia, Jepang, Korea, Korea Selatan, kemudian Amerika Serikat.
Mereka khawatir bahwa China akan mendominasi di sana dan mereka akan tanda kutip ya bisa memblok kalau misalnya sampai lifeline jalur perdagangan internasional ini ditutup.
Ini yang memunculkan permasalahan juga.
Demikian juga dengan ekspansinya China ke berbagai negara.
Tentu ini juga harus dicermati dengan hati hati, dengan baik supaya tidak memunculkan permasalahan.
Belum lagi masalah terorisme. Ya, terorisme.
Karena terorisme sekarang ini tidak sekedar cuman seperti masa-masa lalu.
Kira-kira ada hal-hal yang berbau barat yang tanda kutip ya menjadi target gitu.
Tetapi sekarang ini.
Even pemerintahan negara yang Islam pun bisa dianggap bahwa itu merupakan sesuatu yang mereka harus lawan.
Itu yang kita alami di Indonesia sekarang ini.
Nah, ini yang kemudian harus kita selesaikan bersama.
Itu juga tadi kalau kita dengarkan pernyataannya Bu Retno memang sudah disampaikan ya bahwa isu-isu terorisme, radikalisme, intoleransi tadi sudah kita bahas.
Memang akan diusulkan.
Kita ingin pastikan bahwa tidak ada pemerintahan suatu negara.
Atau negara sekalipun yang katakanlah hilang, lenyap gitu ya.
Tapi dengan menggunakan kekerasan.
Itu yang kita harus pastikan.
Bahwa terorisme seperti ini yang nggak boleh.
Dan kemudian juga isu yang lain adalah tadi soal Rohingya.
Belum lagi pengungsi dari Timur Tengah yang mungkin banyak juga ke sini gitu ya.
Yang sekarang ini permasalahan Australia tidak mau menerima, bahkan Australia pun ketika dia kemarin-kemarin sudah mendapatkan komitmen dari Amerika Serikat bahwa mereka akan menerima pengungsi.
Amerika Serikat juga tidak mau menerima.
Ini kan permasalahan pengungsi itu tidak hanya masalah orang-orang yang datang ke negara kita sebagai transit atau negara Australia.
Tapi juga menyelesaikan permasalahan di negara asalnya.
Karena negara asalnya jadi penting juga.
Nah, hal-hal yang seperti ini ya mungkin tanda kutip belanja masalah.
Belanja masalahnya itu ya yang memang harus dituangkan ya.
Oleh Indonesia nanti.
Pak Makarim, selain tadi banyak sekali masalah yang tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Hikmah.
Atau ada masalah Suria, ada Rohingya, ada hegemoni Tiongkok di sana dan lain sebagainya.
Kalau untuk yang Palestina tadi, sempat tadi juga oleh Pak Makarim singgung ya.
Belakangan kita tahu juga bahwa sepertinya ada hubungan yang mulai, karena mungkin kita juga tidak ada hubungan diplomatik ya dengan Israel.
Terakhir mereka akan menolak visa negara kita begitu.
Dan juga kita tahu bahwa Israel sudah membuka kedutaan besarnya di Yerusalem yang selama ini justru ditolak oleh Indonesia.
Semakin sulit artinya bagi kita kalau memang mau memperjuangkan masalah Palestina.

Karena isu Palestina sekarang ini memang dipersulit ya dengan manuver yang dilakukan oleh Donald Trump ya.
Seperti diketahui kan bahwa semangat untuk menyelesaikan masalah Palestina melalui proses perdamaian itu kan tadinya dengan apa yang disebut pendekatan two state solution.
Jadi two state solution tadi yang dikatakan itu bagaimana bisa akhirnya ada dua negara yang hidup saling berdampingan.
Nah, tapi yang kemudian dilanggar sendiri oleh.
Jadi usaha mengenai Yerusalem ini sebenarnya ada kesepakatan bersama di Dewan Keamanan PBB termasuk Amerika Serikat di situ.
Bahwa masa depan Yerusalem itu akan ditentukan bersama melalui konsultasi antara Palestina dan Israel.
Tetapi ini kan ada yang namanya tindakan unilateral.
Ya, unilateral itu maksudnya tanpa menunggu kesepakatan dari Dewan Keamanan PBB.
Sudah dilakukan langkah langkah itu.
Nah, yang saya sekarang agak sedikit worry itu adalah bagaimana menghadapi proses unilateralisme yang sekarang dilakukan itu agar supaya tidak bisa dihadapi dengan kuatnya multilateralisme.
Jadi maksudnya multilateralisme ini adalah bagaimana supaya global governance itu ya seperti Perserikatan Bangsa-Bangsa, organisasi internasional lainnya itu bisa berperanan mengatasi masalah-masalah global.
Kalau semua diselesaikan secara unilateral tanpa memenuhi ketentuan-ketentuan hukum internasional, maka ini berarti apa? Multilateralisme itu akan melemah.
Nah, kalau multilateralisme itu melemah, maka akan muncul siapa negara yang kuat yang akan menentukan masa depan dunia.
Apakah itu hal yang kita mauin?
Ya toh? Kan lebih baik kalau kita ditentukan oleh rule based system.
Ya, jadi satu sistem dunia yang ditentukan ketentuan-ketentuan internasional.
Nah, ini sekarang kalau kita lihat hukum internasional mengatakan bahwa pencapaian tujuan politik luar negeri melalui jalan kekerasan tidak dibenarkan.
Ya toh, kecuali kalau mendapat mandat dari Dewan Keamanan PBB dalam rangka untuk mengamankan perdamaian dan keamanan internasional.
Dua, boleh dilakukan kekerasan kalau menggunakan pasal 51 kalau membela diri.
Ya, tapi di luar itu semua tindakan ilegal, unilateral, tidak sesuai dengan kaidah-kaidah hukum internasional.
Nah, sekarang dunia ini dihadapkan pada situasi apakah kita bisa membenarkan tindakan tindakan unilateral itu.
Ya, karena apa? Dengan demikian maka multilateralisme itu akan lemah.
Ya, nah kita.
Artinya bahaya ya kalau kemudian multilateralisme yang selama ini mungkin kita gunakan melemah, ini bahaya ini.
Iya, akan muncul Uni Sekarang yang kuat Amerika Serikat, tapi satu hari nanti akan muncul China.
Ya, suatu hari akan muncul, apakah itu yang kita terima?
sebagai kekuatan kita
sebuah kekuatan baru tadi kalau waktu itu
Baru itu.
Jadi yang penting juga adalah bagaimana dengan proses multilateralisme ini adalah dikedepankannya dialog, gitu kan.
Karena kalau misalnya unilateralism itu biasanya tidak ada dialog, dia mengambil keputusan sendiri.
Dan itu tentu akan membahayakan. Artinya apa? Premis yang mengatakan bahwa dalam masyarakat internasional itu berlaku hukum rimba.
Siapa yang kuat dia yang menang, itu memang betul.
Kalau tidak kemudian segala sesuatu yang berkaitan dengan masalah perdamaian dan keamanan itu dibicarakan dan forumnya sudah ada di Dewan Keamanan PBB.
Dan sekali Dewan Keamanan PBB sudah sepakat mengambil suatu keputusan untuk misalnya menggunakan kekerasan, ya digunakan kekerasan itu.
Itu tadi juga yang Bu Retno katakan akan mengedepankan apa tadi? Habit dialog ya, apa dialog habit gitu.
Ya, seperti itu.
Bahkan juga Bu Retno juga mengatakan bahwa perlu adanya.
Sinergi antara organisasi organisasi regional dengan Dewan Keamanan PBB.
Karena saya bisa memahami kenapa Ibu Retno mengatakan seperti itu, karena yang paling tahu tentang masalah-masalah di kawasan itu adalah organisasi regional.
di kawasan itu sendiri begitu ya
Iya, di kawasan itu sendiri.
Jadi sinergi seperti ini yang harus kemudian dilakukan sehingga yang muncul di dalam sidang-sidang Dewan Keamanan PBB itu bukan sesuatu yang katakanlah.
Apa yang Amerika pikirkan tentang tempat lain begitu kan.
Tapi benar-benar muncul dari keprihatinan atau permasalahan-permasalahan yang dihadapi oleh kawasan.
Mereka yang ada di kawasan itu begitu.
Nah, lebih jauh lagi, Pak Jokowi sempat mendorong ini sebenarnya juga sudah sejak lama dari era Pak Soekarno begitu.
Mendorong supaya atau agar ada reformasi, agenda reformasi DKPBB.
Nah, ini kan yang kemudian juga masih bergulir kira-kira begitu.
Nanti kita akan bahas usai jeda di segmen terakhir.
Pak Makarim, Pak Hikmanto, kami harus jeda sejenak.
Tetap bersama kami di Prime News.
Ya, selain kita sudah membahas bagaimana kemudian peran Indonesia.
Peran ataupun posisi politik Indonesia ketika nanti sudah menduduki kursi di anggota tidak tetap PBB begitu.
Ada masalah lain kalau kita bicara PBB secara umum adalah isu-isu seperti reformasi.
Di tubuh DKPBB sendiri karena dianggap sudah tidak relevan kira-kira begitu.
Karena menggunakan rujukan dari pemenang Perang Dunia Kedua kan, artinya lima negara ini.
Sehingga kemudian tadi juga masing masing negara, Amerika juga tidak lagi mengikuti aturan.
Ego sentris lagi dan lain sebagainya.
Peluang ini besar nggak Pak Hikmahanto mungkin bisa mengomentari terlebih dahulu untuk ada reformasi agenda itu?
Yang pasti adalah ini salah satu masalah yang bisa ditaruh di meja.
Oleh Indonesia di meja sidang Dewan Keamanan PBB.
Bagaimana proses reformasi sebenarnya sudah dimunculkan sejak lama.
Bahkan sejak sekjennya itu Pak Kofi Annan ya.
Nah, tapi kan nggak jalan-jalan ini.
Nah, ini yang mungkin juga bisa dimunculkan lagi oleh Indonesia di Dewan Keamanan PBB.
Untuk merestrukturisasi Dewan Keamanan PBB itu sendiri.
Karena yang sekarang ini tadi seperti dikatakan lebih mencerminkan negara yang menang perang.
Kita tahu sekarang Jepang dan Jerman, walaupun dia kalah perang,
Tetapi sekarang menjadi kekuatan yang harus diperhitungkan.
Dan seharusnya mereka punya burden sebagai negara yang besar.
Begitu ya. Nah, ini ya harusnya diakomodasi.
Demikian juga Indonesia sebagai negara muslim terbesar.
Lalu kemudian kita sudah banyak berkontribusi pada peacekeeping operation dan lain sebagainya.
Harusnya juga bisa dipertimbangkan menjadi anggota tetap Dewan Keamanan PBB.
Hanya saja yang saya khawatirkan setiap amandemen, katakanlah sudah dibahas di Majelis Umum PBB.
Itu harus melewati Dewan Keamanan PBB.
Dan kalau misalnya sampai di Dewan Keamanan PBB dan itu tidak disukai oleh negara-negara yang punya veto.
Karena mereka sudah comfortable dengan situasi yang sekarang.
Nah, ini yang perlu upaya bagaimana bisa meyakinkan negara-negara itu untuk tidak menggunakan veto.
Kalau Pak Makarim mungkin nanti idenya adalah.
Bagaimana kita bisa merangkul rakyat dari negara-negara tersebut untuk bisa mempressure ya pemerintahnya.
Untuk melakukan pemikiran kembali terkait dengan Dewan Keamanan PBB.
Jadi agenda itu bisa dibawa oleh Indonesia sebenarnya.
Menurut saya sih bisa saja.
Bisa saja. Artinya jangan kemudian kita mengatakan bahwa ini kan cuma satu tahun.
Satu tahun apa sih yang kita bisa lakukan? Bukan.
Ini satu tahun kita masukkan dalam agenda, kita sudah bicarakan, sudah dibahas.
Kalau misalnya kita sudah tidak lagi menjadi anggota.
Katakanlah begitu. Ini kan bisa dilanjutkan oleh siapa pun yang ada di situ.
Tapi kesempatan emas bagi Indonesia untuk menaruh berbagai masalah di meja persidangan PBB itu ya sekarang ini.
Pak Makarim, ada tanggapan?
Begini ya, apa yang dikatakan Prof. Hikmahanto itu sangat correct ya.
Kenapa? Karena sekarang situasi dunia saat ini.
Dengan situasi dunia pada waktu Perserikatan Bangsa-Bangsa.
sudah berbeda ya pak ya
Itu berbeda. Ya, kalau kita lihat ya bahwa dunia pada waktu dibentuk ya PBB ya.
Itu anggota yang ada di seluruh dunia itu adanya 50 negara.
Tadinya 49, tapi Polandia kemudian lepas dari Hitler, dia jadi nomor 50.
Sekarang itu kan kita anggota dari PBB itu 193 negara.
Nah, kalau kita lihat ya, unsur daripada legitimasi PBB itu salah satu adalah
Semakin dia menunjukkan perwakilan negara, maka semakin legitimate langkah-langkahnya.
Nah, kalau perhatikan pada tahun 1963 anggota Majelis Umum PBB naik menjadi 100.
Karena ada dekolonisasi, ada mereka ya.
Maka pada waktu itu ada adjustment.
Maka anggota Dewan Keamanan PBB yang tadinya 11 pada tahun 45 menjadi 15.
Disesuaikan karena apa? Unsur representation.
Nah, sekarang jumlahnya sekarang 193, anggotanya masih tetap 15.
Berarti apa? Unsur representationnya itu makin kecil.
Ya, jadi oleh karena itu mungkin kita bisa mengusulkan adanya perluasan atau keanggotaan Dewan Keamanan PBB.
Jadi dulu ada dulu Amerika Serikat sendiri sudah setuju pada waktu saya.
Di PBB mengatakan bahwa kalau bisa ditambah menjadi 22 negara ya.
Itu anggota Dewan Keamanan yang tetap dan tidak tetap?
Oke, kalau untuk yang tetap bagaimana, Bang?
Nah, itu ada gagasan yang bisa diterima oleh Amerika Serikat dan beberapa negara anggota tetap PBB itu dengan ingin memasukkan Jepang sama Jerman.
Ya, karena mereka ekonominya besar sehingga mereka mempunyai daya untuk mendukung financially ya, operasi-operasi Perserikatan PBB.
Tetapi negara-negara berkembang juga menuntut agar supaya ada juga perwakilan dari negara Afrika satu, Asia satu.
Dan Amerika Serikat satu aja.
Jadi ada usaha untuk menambah lima negara baru anggota tetap Dewan Keamanan PBB.
Kemudian ada tambahan dari non permanent members tadi ya.
Nah, tetapi itu kalau macet karena apa?
Karena tidak diusahakan untuk menghidupkan kembali.
Nah, sekarang ya kalau dilihat PBB sekarang ini banyak hal yang perlu dirubah.
Misalnya ya, ada Dewan Trust, Trusteeship Council.
Ada gedungnya, ada apa.
Tapi sekarang kan tidak ada pekerjaannya.
Kan itu kan harus ada amendment ya.
Ada juga beberapa hal yang perlu disesuaikan.
Nah, ini bisa diajukan sekaligus.
Tetapi kalau misalnya hak veto tadi itu memang benar.
Kalau kita mencoba merubah hak veto tadi, itu pasti akan ditolak oleh negara-negara pemenang tadi itu.
Tetapi kalau kita memberi usulan bahwa instead untuk merubah hak veto, tapi memberi klarifikasi mengenai apa-apa saja yang bisa di.
Gunakan oleh hak veto tadi itu.
Ya, tanpa sekarang ini semua isu bisa digunakan hak veto tadi.
Ini dikatakan DKPBB itu ada hak veto adalah lembaga yang paling tidak demokratis yang ada di PBB.
Dan itu dimunculkan dari anggota apa yang punya hak veto itu. Iya.
Kepentingan nasional mereka gitu. Mereka itu.
Masing terakhir mungkin dari Pak Hikmahanto terlebih dahulu.
Kita perlu mengapresiasi kira-kira gitu apa yang sudah terpilih Indonesia menjadi anggota tidak tetap.
Untuk keempat kalinya.
Mungkin bisa diperjelas lagi apa yang harus kita persiapkan, Indonesia persiapkan.
Apa yang kemudian harus Indonesia bawa ketika nanti sudah duduk di kursi tersebut di tahun 2019, Pak Hikmanto?
Yang pasti belanja masalah itu mencakup 5 hal.
Masalah yang sifatnya internasional.
Masalah yang sifatnya regional.
Masalah intoleransi yang ada.
Lalu yang terakhir adalah masalah yang berkaitan dengan
Tantangan yang sekarang ada.
Yaitu masalah ekonomi ya, yang berkaitan dengan pasar, perebutan pasar dan tempat berproduksi.
Saya rasa itu yang kemudian harus di breakdown lagi.
Belanja masalahnya itu ya.
Oke baik, Pak Makarim terakhir singkat saja.
Singkat saya itu saya mengucapkan selamat ya atas terpilihnya Indonesia sebagai anggota Dewan Keamanan PBB.
Kedua, saya ingin mengharapkan agar supaya kesempatan ini dipergunakan ya.
Agar bisa memperkuat citra dan juga efektivitas dari Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Kita akan tunggu nanti seperti apa langkah dari pemerintah Indonesia.
Dalam hal ini mungkin Kementerian Luar Negeri juga diwakili oleh Bu Retno.
Memanfaatkan posisi ini ya.
Mudah-mudahan bisa membawa perubahan paling tidak di DKPBB.
Untuk membawa sejumlah isu yang tadi sudah kita bahas bersama.
Terutama untuk memperjuangkan hal hal yang menjadi concern orang Indonesia selama ini.
Katakanlah ada Palestina di sana.
Ada sejumlah isu-isu lain untuk mewakili negara Asia Pasifik.
Terima kasih Pak Makarim, terima kasih Pak Hikmanto.
Sudah hadir di Prime News malam hari.
Dan kami akan segera kembali dengan fokus bahasan kami malam ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.